Bermain di kandang Salzburg, Chelsea mendominasi pertandingan sejak awal laga.
Gelandang Kroasia Mateo Kovacic membuka keunggulan The Blues di menit ke-25.
Chelsea memimpin 1-0 hingga babak pertama usai.
Salzburg sempat menyamakan skor melalui Adamu di awal babak kedua.
Gol dari penyerang Jerman Kai Havertz pada menit 64 membawa Chelsea balik unggul.
Sekaligus menutup laga untuk kemenangan anak asuh Graham Potter 2-1.
Dengan hasil ini, Chelsea menjadi tim pertama di grup E yang dipastikan lolos ke 16 besar.
Bermain di kandang sendiri di Red Bull Arena, Leipzig mengejutkan Real Madrid dengan unggul 2 gol cepat di babak pertama.
Lewat gol dari Josko Gvardiol dan Christopher Nkunku di menit 13 dan 18.
Real Madrid sempat memperkecil kedudukan menjadi 2-1 lewat gol dari Vinicius Junior.

Los Blancos terus menguasai jalannya pertandingan meski Leipzig yang lebih banyak menciptakan peluang.
Leipzig akhirnya berhasil menambah keunggulan usai Timo Werner mencetak gol ketiga di Rotenbullen.
Gol penalti dari Rodrygo tak cukup untuk menghindarkan Madrid dari kekalahan 3-2 atas Leipzig.
Meski kalah, Madrid tetap lolos ke babak 16 besar.
Sementara di Signal Iduna Park, Borussia Dortmund berhasil menahan imbang Manchester City 0-0.
Bermain di kandang sendiri, Dortmund menghalau serangan-serangan Manchester City yang tidak diperkuat oleh Kevin De Bruyne.
Kiper Dortmund Gregor Kobel juga berhasil menahan tendangan penalti Riyad Mahrez di menit ke-68.
Hasil ini membuat Manchester City sukses menjuarai grup G Liga Champions.
Dengan 11 poin dan lolos ke babak 16 besar, diikuti oleh Borussia Dortmund dengan 8 poin.
Juventus datang ke Estadio da Luz dengan misi meraih poin penuh.
Sementara satu gol Juve dicetak oleh Dusan Vlahovic.
Di menit 50 sekaligus menambah derita bagi si Nyonya Tua setelah semakin tertinggal 4-1.
Juventus sempat bangkit dengan mencetak dua gol melalui Arkadiusz Milik dan Weston McKennie yang semakin mengubah skor menjadi 4-3.
Namun sisa waktu yang tersisa tak cukup bagi si Nyonya Tua untuk mengejar ketertinggalan.
Skor akhir 4-3 bertahan dan memastikan Juventus tersingkir dari fase grup Liga Champions musim ini.
Benfica lolos ke 16 besar bersama PSG.
Dan inilah hasil lengkap matchday ke-5 Liga Champions Grup E hingga H yang berlangsung pada Selasa malam dan Rabu dini hari tadi.
Dan berikut adalah klasemen sementara Liga Champions Grup E sampai Grup H hingga matchday kelima.
Beberapa tim sudah memastikan lolos ke 16 besar.